Sepekan lebih sejak rezim Suriah melancarkan serangan ke Ghouta Timur, diperkirakan 500 orang tewas, 100 di antaranya adalah anak-anak.
Serangan pun diduga menggunakan senjata kimia dengan kondisi beberapa warga terpapar gas klorin. Really get there if you cared enough for the living. Make a little space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me.

Di sana. Kenapa militer ini menargetkan warga sipil, anak-anak di sana?
Justru pemberontak. Sebelumnya saya juga mengucapkan turut berduka cita ya atas kejadian di Ghouta itu, yaitu tepatnya daerah ini merupakan masih bagian di Damaskus, yaitu di ibu kota Suriah.
Dan saya juga kaget bahwa pihak dari pemerintah, terutama dari koalisi Iran, kemudian Rusia dan Assad, akan menyelesaikan persoalan konflik Suriah ini dengan cara yaitu melakukan penggunaan senjata kimia begitu.
Saya melihat dari beberapa.
Hari lalu bahwa memang koalisi Assad dan sekutunya ini akan segera menyelesaikan konflik Suriah ini karena di Suriah, Mbak Fani, itu kekuatan dari pihak oposisi, terutama dari oposisi Sunni ya, yang akan menggulingkan Assad itu sudah mulai mengendur bersama dengan kekuatan ISIS juga yang menurun di Timur Tengah begitu.
Dan ini diambil kesempatan ini oleh pihak Assad dan koalisinya untuk menuntaskan para oposisi ini seiring dengan mengendurnya kekuatan.
Kemudian dari An-Nusra, kemudian dari oposisi-oposisi lain yang memang melawan Assad saat ini, ditambah juga dukungan dari pihak Amerika dan juga dari pihak Saudi Arabia juga mulai menurun.
Karena Saudi tidak hanya berkonsentrasi untuk mendukung perang di Suriah, tapi juga dia ketika terjadi konflik Palestina Israel juga Saudi malah berkonsentrasi dengan Yaman yang saat ini posisi Houthi juga menguat di Yaman.
Begitu. Nah, kondisi Saudi dan koalisinya Amerika Serikat yang mulai berkurang terhadap konflik di Suriah ini dilakukan oleh pihak Assad dan sekutunya untuk menyelesaikan para oposisi ini.
Jadi memang Assad tidak diprediksi tidak akan mau turun dan tidak akan turun begitu. Dan Ghouta ini adalah merupakan tempat terakhir, kekuatan terakhir dari para oposisi begitu.
Sayangnya cara mereka menyelesaikan ini adalah.
Mengapa harus menyerang pihak warga sipil dan yang disayangkan adalah mayoritas yang menjadi korban itu adalah anak-anak begitu Mbak Fani.
Oke, Mbak Tia, ini akan jadi gambaran juga untuk kita ketika melihat apa yang terjadi kurang lebih satu pekan terakhir, kemudian di 2017 kita juga sempat mendapatkan kenyataan bahwa ada juga serangan senjata kimia yaitu berupa gas sarin yang ada di sana.
Nah, pertanyaannya sebelum tadi kita ke serangan senjata kimia itu.
Ada apa sebenarnya di Guta Timur ini? Kenapa selalu Guta?
Sebagaimana yang sudah saya jelaskan, itu beberapa camp dari para oposisi.
Oposisi ini kan banyak kelompoknya di Suriah itu Mbak Fani ya.
Bukan hanya satu kelompok ISIS misalnya, di situ juga ada Anusro, kemudian ada Brigade Tauhid begitu, dan banyak juga kelompok-kelompok lain.
Termasuk juga beberapa kelompok bukan Sunni tapi memang ingin mempertahankan.
Daerahnya dari konflik Suriah dengan oposisi seperti Kurdi, itu hanya untuk menyelamatkan komunitas mereka juga ada di situ begitu.
Nah, ketika ini kekuatan para pendukung dari oposisi ini sudah mulai menurun, yang saya bilang tadi bahwa Saudi juga konsentrasinya terpecah seiring dengan APBN Saudi juga sedang tidak bagus.
Kemudian dia juga konsentrasi dengan konflik di Yaman.
Akhirnya ini diambil kesempatan ini oleh pihak Assad dan koalisinya untuk menuntaskan oposisi ini. Dan kekuatan terakhir oposisi itu, An-Nusra dan ISIS itu adanya di Ghouta, Mbak Fani.
Jadi dengan selesainya Ghouta itu berarti selesai oposisi Assad.
Dengan demikian maka Amerika dan sekutunya termasuk juga Saudi untuk menggulingkan Assad itu semakin tipis.
Jadi singkatnya sumbernya memang ada di Ghouta itu ya?
Ghouta itu di Damaskus tepatnya, berarti artinya itu sudah bagi Assad sendiri dan koalisinya itu sudah selesai konflik ini begitu.
Maka dihabisi dengan cara apa pun.
Yang disayangkan adalah itu tadi, menggunakan senjata kimia.
Sudah dibantah oleh pihak Rusia ya.
Oke, pertanyaan saya berikutnya, Ghouta ini kan juga salah satu wilayah atau mungkin juga wilayah yang cukup menjadi yang terbesar dengan penduduk paling banyak ya yang ada di sana.
Ketika beberapa kali artinya mereka bertubi-tubi serangan dilancarkan kepada mereka.
Mereka juga mendapatkan kenyataan tidak hanya korban luka tapi juga korban jiwa.
Kenapa warga-warga di sana tidak keluar saja, tidak pergi dari Ghouta?
Saya melihatnya bahwa serangan itu tidak memberikan ruang kepada warga di sana untuk melakukan penyelamatan secara cepat.
Karena memang tujuan dari Asad ini yaitu tadi.
Untuk menuntaskan oposisi, menyelesaikan semuanya yang kekuatan dari oposisi itu terakhir ada di Ghouta setelah Idlib dan kemudian beberapa wilayah di Suriah itu sudah diselesaikan begitu.
Jadi saya melihat dengan berakhirnya Ghouta ya sudah selesai gitu konflik ini.
Ini versi mereka.
Walaupun pada reason yang diungkapkan Rusia, sebetulnya mereka tidak melakukan penyerangan dengan melakukan senjata kimia begitu kan.
Justru mereka menuduh balik bahwa pihak oposisi lah yang akan menggunakan gas beracun yang akan mereka lakukan penyerangannya dari Ghouta Timur.
Jadi sebelum itu dilakukan oleh pihak oposisi, maka pihak Rusia dan Assad itu mendahului begitu Mbak Fani.
Oke, Mbak Tia, kita masuk ke bagaimana penggunaan senjata kimia kan sebenarnya sudah tertuang.
Artinya sudah dilarang ya dalam perang.
Tapi kenapa ini masih terulang?
Ini akan menyambung ke pertanyaan berikut.
Bagaimana Anda melihat kontribusi peran dari Dewan Keamanan PBB selama ini, cakap atau tidak cakap, jelas atau tidak jelas untuk mengurusi masalah ini?
Baik, Mbak Fani, saya melihat respon PBB untuk masalah penyerangan Ghouta ini cukup cepat dibanding dengan konflik lain di Timur Tengah.
Karena biasanya PBB itu harus menunggu korban sangat lama dulu, seperti yang kita ketahui bagaimana terjadi konflik di Yaman, kemudian di antara Israel Palestina.
Itu responnya cukup lama begitu.
Setelah ribuan korban bahkan di Palestina tahun 2007 baru mereka melakukan atau mempublish sebuah statement pelarangan Israel menyerang wilayah Gaza.
Tapi untuk Gota ini cepat responnya.
Jadi langsung sekarang disarankan untuk melakukan gencatan senjata antara pihak Rusia yang menyerang Assad dan juga pihak oposisi.
Walaupun ini disesalkan Rusia karena mereka tidak ingin ada gencatan senjata.
Mereka ingin menyelesaikan kuota sampai tuntas.
Dan ini yang disayangkan kenapa harus mereka membombardir warga sipil itu, Mbak Fani.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Tia Mariatul sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Lalu apa saja kata-kata yang muncul ketika netizen mencuitkan serangan di Ghouta?
Kita lihat data ontologi berikut yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Seperti biasa kita akan menampilkan.
Menampilkan ada sejumlah kata-kata yang related, artinya yang terkait dengan Save Ghouta atau serangan yang terjadi di Ghouta Timur dalam satu pekan terakhir.
Yang pertama kita buka adalah kata yang paling banyak dicuitkan atau kata yang terkait dengan kondisi atau hashtag ini adalah Rusia.
Kemudian juga Suriah, kita lihat berikutnya.
Lalu juga ada gencatan.
Tapi mungkin yang paling menarik.
Menarik adalah kata-kata pendukung yang juga lain yang banyak diucapkan oleh netizen.
Ditulis di dalam cuitannya di lini masa Twitter dengan serangan Ghouta antara lain ada kemanusiaan, korban, anak-anak, klorin dan juga balita.
Artinya ini tidak bisa dianggap sepele.
Banyak sekali netizen yang menaruh perhatian cukup besar terhadap hal ini.
Karena kalau kita lihat di tidak hanya melalui hashtag tapi juga di timeline di lini masa.
Banyak sekali kalau Anda menyisir begitu ya.
Banyak sekali video, kemudian foto-foto yang dibagikan yang membuat rasanya kondisi ini sangat-sangat miris.
Dan dunia harus turun tangan untuk mengatasi masalah yang terjadi di Suriah?